Kalian berdua boleh menggunakan fasilitas di kampus ini.
Jika kalian ingin mengadakan acara donasi.
Supaya lebih banyak lagi yang terlibat.
Untuk mengikuti niat-niat baik seperti kalian berdua.
Makasih banyak ya, Pak.
Ya udah jangan sedih lagi.
Yang penting kan kamu udah minta maaf.
Jangan depan umum.
Gue kan udah suruh lo istirahat di rumah.
Lo ngapain nekat masih masuk?
Tuh kan mana bersin-bersin lagi.
Udah tahu badan lo tuh lagi sakit.
Abis hujan-hujanan semalam.
Masih aja masuk.
Udah sih istirahat aja di rumah.
Tuh kan jadi kayak gitu.
Udah dong jangan dimarahin terus.
Udah tau gue lagi sakit.
Ya gue terpaksa masuk karena udah UTS.
Ya justru karena itu lo kenapa nekat masuk coba?
Atau di tengah UTS.
Tiba-tiba lemes terus gak bisa nyelesain.
Lu tuh pagi-pagi bikin gue gemes tau gak?
Kok lo perhatian banget sih sama gue?
Kayak khawatir gitu, takut gue kenapa-napa.
Gemes tau sama lo.
Ih, apaan deh?
Lu berdua aneh dan unik.
Tapi gengsi untuk menyatakan perasaannya kalau saling sayang.
Apa perlu nih?
Gue duluan yang ngungkapin rasa sayang gue.
Waduh, kalau itu sih lo yang ngarep ya, Yan.
Apa perlu kita tarik ke gudang nih mereka berdua nih?
Siapa tahu keluar dari gudang udah jadian.
Kebetulan sekali saya ketemu kalian di sini.
Kalian berdua ditunggu di ruang dekan.
Maaf Pak, kalau boleh tahu emang ada apa ya?
Wah, saya kurang tahu.
Oh, ya.
Bebeb Sila, Bebeb Sila.
Udah, mendingan lu pergi, pergi, pergi.
Semua orang kan jadi tahu.
Aib gue jadi ayam, jadi figuran doang.
Ngeselin banget sih tuh orang.
Kan saya di sini.
Kenapa kok si Rara kaget-kaget kayak gitu? Kan Teteh jadi ikutin kaget.
Tata, ini semua tuh gara-gara lo, tau.
Kok gara-gara Tata sih?
Ya jelas lah, lo kan yang ngepost foto gue jadi ayam di IG story lo, ya?
Maksud lo tuh apa sih? Lo tuh mikir gak sih?
Atau lo sengaja mau ngejatuhin gue?
Sila jangan marah-marah dulu ya.
Tata itu kagum banget sebenarnya sama Sila.
Sila masih berusaha untuk acting walaupun.
Sila itu gak kelihatan mukanya.
Dan pakai kostum maskot ayam.
Dan Tante denger juga loh waktu itu.
Bapak sutradaranya juga puji Sila.
Aduh, Ta, lo bisa gak sih gak usah banyak alasan?
Lo tuh bener-bener definisi musuh dalam selimut, tau.
Ternyata gak jadi musuh dalam selimutnya Sila.
Beneran deh. Jadi musuh kayak gimana?
Teteh hapus deh postingannya sekarang.
Lagi pula di postingan itu juga Tata gak sebut-sebut nama Sila loh.
Tata, lo percuma juga lo mau take down itu postingan.
Lo mau hapus atau mau gimana, walaupun gak ada nama gue.
Karena gue juga udah nyebarin ke semua anak-anak kalau gue jadi bintang iklan.
Lo tuh gimana sih?
Sampai kapan pun gue gak akan maafin lo.
Dia juga cantik.
Masa Sila tega sih gak maafin.

Emang bener ya, gue ini baik dan gue cantik, iya.
Kamu gak apa-apa?
Itu tadi kenapa?
Gak apa-apa, malah Teteh sekarang seneng banget karena udah ada main sama Gary di sini.
Udah baikan kan?
Alhamdulillah udah gak kenapa-napa kok.
Makanya aku bisa balik ngampus lagi.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Aku baik-baik aja.
Oke deh kalau gitu, mudah-mudahan papa kamu di Bandung keadaannya semakin membaik dan sehat-sehat terus.
Buat aku apa?
খেতে দাও।
Doa untuk my handsome Gary dari Tata adalah.
Semoga my handsome Gary nggak pergi-pergi lagi.
Dan gak buat hubungan kita jadi LDR lagi.
Karena ditinggal satu hari aja sama yang Gary itu udah bikin Tata kangen banget.
Aku juga kangen tapi.
Jangan teriak-teriakan di kampus.
Saya sudah melihat hasil dari iklan kalian berdua.
Karena Nathan sudah memperlihatkan hasilnya pada saya.
Dan sebentar lagi proses post production akan selesai dan iklan tersebut akan tayang.
Saya yakin dan percaya.
Kalau hasil iklan tersebut pasti akan sangat memuaskan.
Karena itu kami bangga sama kalian berdua.
Makasih ya, Pak, atas perhatiannya.
Saya juga mau ngucapin terima kasih banyak ya, Pak, untuk
Dan selain itu, terima kasih juga udah membolehkan kita berdua untuk.
Menyumbangkan uang honor kita buat anak-anak panti asuhan Tiara Hati.
Kalian berdua memang anak-anak berhati mulia.
Karena kalian masih mau berbagi sama anak-anak di panti asuhan.
Nama universitas ini juga makin dikenal karena kalian berdua.
Atas pertimbangan itulah.
Kami sebagai perwakilan dari universitas.
Akan memberikan apresiasi untuk kalian berdua.
Kalian akan mendapatkan beasiswa.
Sampai kalian berdua lulus dari universitas ini.
Makasih, Pak Usman. Ya.
Dan yang kedua,
Kalian berdua boleh menggunakan fasilitas di kampus ini.
Jika kalian ingin mengadakan acara donasi.
Supaya lebih banyak lagi yang terlibat.
Untuk mengikuti niat-niat baik seperti kalian berdua.
Makasih banyak ya, Pak.
Ya udah jangan sedih lagi.
Yang penting kan kamu udah minta maaf.
Tapi ya, my handsome Gary.
Kalau dia udah gak mau lagi temenan sama Tata.
Kalau menurut aku sih.
Karena dia masih emosi aja.
Dia gak mungkin bener-bener ngomong kayak gitu sih.
Aku kan udah balik.
Udah ada aku juga di sini.
Dan aku bisa jadi teman.
Sekaligus pacar buat kamu.
Jadi kamu tenang aja.
Kamu tuh so sweet banget ya, my handsome Gary.
Kenapa ngajak berantem sih?
Eh, lah gue kangen juga nih.
Lama-lama banget di Bandung.
Betah banget kayaknya.
Baliknya ke Jakarta kok lama banget.
Cuman selain lu ngejagain bokap lu yang lagi sakit di Bandung.
Gue pengen tanya sama lo nih.
Lo tau sendiri lah.
Bandung kan garli.
Sampai jumpa.